Tagihan restoran mewah.
Ini baju-baju kamu, kamu bawa pergi semua dari sini.
Aku janji aku gak akan ngulangi lagi, Ri.
Kalau gitu kita akan nikah, Ri.
Aku akan ke rumah orang tua kamu.
Gak, aku gak percaya sama kamu.
Ri, tolong kasih aku masuk ke dalam, Beb.
Ini semua cuma akal-akalan kamu, Edo.
Sekarang juga kamu angkat kaki dari sini.
Aku akan pergi. Aku akan pergi.
Aku akan suruh orang untuk ambil barang-barang aku.
Tapi kamu jangan lupa makan ya, Beb.
Kamu harus jaga kesehatan kamu.
Kalau kamu mau tidur jangan lupa kunci pintu, Beb.
Dasar.

Kamu ngapain sih pagi-pagi ke ruanganku?
Oh, jadi kamu yang kirim baju itu?
Kamu udah gila apa ya?
Kenapa mesti marah?
Enggak, aku nggak marah.
Mita suka kan sama pilihanku?
Kamu emang pinter banget deh milih baju.
Dia nggak akan ganggu kita.
Imbalannya untuk aku.
Kamu yang bayar.
Vin, Mbak di dapur nih, Vin.
Mbak, ini deh.
Ada tagihan telepon.
Emang kita belum bayar telepon?
Coba deh Mbak cek lagi.
Kalau belum bayar takutnya diputus.
Bentar, bentar.
Kamu kok jam segini udah pulang?
Mas Hendra mana?
Aku itu tadi ada meeting di luar sama klien.
Kalau Mas Hendra.
Aku nggak tahu dia acaranya apa aja hari ini.
Bikin yang enak ya.
Kamu paling tahu deh.
Kenapa ada apa?
Aduh, enak banget sih.
Papa, Dian kangen.
Papa sebentar lagi pulang kok.
Papa juga kangen banget sama Dian.
Tapi pizzanya jangan dihabisin ya.
Sisain buat Papa.
Anak sekecil itu udah bisa minta papanya cepet pulang.
Kamu nggak tahu sih cara pikir perempuan.
Perempuan tuh banyak taktiknya.
Pasti tadi si Mita yang bisikin Dian mesti ngomong apa.
Anak sekecil itu udah tahu kangen segala.
Tuh, main-main ini, yang ini, yang ini.
Main yang ini.

apa apa forests nggak ada todayin
Kayaknya tanggal
Mas Hendra ada jadwal meeting deh.
Bon makan berdua.
Pakai champagne lagi.
Aduh, ini jangan-jangan Mas Hendra makan sama perempuan lain.
Apa namanya? Riri belum datang ya. Kecil dulu ya.
Lu gimana sih? Kalau jalan pakai mata dong.
Udah deh, nggak apa-apa. Yuk.
Kenapa aku nggak pernah benar-benar ngerasa bahagia?
Kenapa aku selalu ngerasa sendirian dan kesepian?
Kostumnya udah nggak ada, berarti Riri udah datang.
Kenapa gue nggak ngeliat?
Mbak, Mbak, toilet di mana ya?
Di sebelah sana, lurus saja.
Emang kenapa? Kikinya kan nggak masuk.
Buka, buka, buka.
Sebelumnya sudah pernah makan di rumah makan seperti ini?
Buat orang Jepang, upacara minum teh itu sangat penting.
Dan tehnya juga pakai teh khusus.
Makanya sekarang saya
Pesankan teh khusus buat Rizka.
Tehnya teh apa, Pak?
Teh bisa menghilangkan kegundahan hati.
Dan teh membawa kedamaian.
Saya nggak nyangka Bapak itu orangnya sangat menikmati hidup.
Teh juga bisa membuat seseorang bisa mencintai dengan tulus.
Tanpa minum teh, saya tidak akan bisa membuat puisi cinta.
Pak, sekretaris Bapak nggak ikut makan atau minum?
Dia biasa makan pecel lele di pinggir jalan.
Nanti kalau dia makan makanan seperti ini perutnya bisa sakit.
Maklum orang udik.
Om, kesian tuh Om, udah seharian jalan.
Putar sekali lagi, sekali lagi.
Om. Ya, lu keluar kek. Beli.
Rokok, beli permen.
Tadi kan lo bilang mau kencing.
Lu kencing, kencing situ.
Tenang, Om. Kantongnya banyak, bisa ditahan.
Ya lu keluar deh, keluar bentar.
Om, kalau mobilnya nggak dibalikin, saya dipecat nih, Om.
Ada apa, Pak?
Nggak ada apa-apa.
Terima kasih ya.